Sementara itu masih soal ganjil genap, kepolisian mengklaim penerapan ganjil genap dinilai efektif untuk mengurai kemacetan pada jalan yang diterapkan ganjil genap.
Namun jalan alternatif yang digunakan pengendara justru mengalami kemacetan.
Perluasan ganjil genap yang dilakukan pemerintah daerah DKI Jakarta dari awalnya 9 ruas, kini ditambah 16 ruas jalan lainnya.
Total ada 25 ruas jalan yang diberlakukan ganjil genap.
Dari perluasan tersebut berdampak signifikan bagi kelancaran lalu lintas di berbagai ruas jalan yang terkena ganjil genap.
Meskipun demikian, beberapa ruas jalan yang digunakan oleh pengendara untuk menghindari ganjil genap mengalami kemacetan.
Hingga Senin siang, sedikitnya Ditlantas Polda Metro Jaya telah menindak 941 pengendara yang masih nekat melanggar kebijakan ganjil genap.
Tercatat pelanggaran terjadi di wilayah Jakarta Utara di lampu merah Bintang Mas sebanyak 251, kedua wilayah Jakarta Barat sebanyak
Para pengendara yang dikenakan sanksi tilang mengaku tidak mengetahui adanya perluasan ganjil genap meskipun pihak kepolisian sudah melakukan sosialisasi.
Ganjil genap pada saat pelaksanaannya di area-area yang menjadi ruas jalan ganjil genap itu sangat efektif.
Tadi saya survei itu Jalan Suryo Pranoto sampai Jalan Tomang Raya.
Kalau misalnya rekan-rekan dia datang pada hari-hari biasa, dari keluar tol itu masuk ke Tomang Raya sampai ke Harmoni.
Sampai jam 8, jam 9 itu masih padat.
Tapi tadi saya survei dari Suryo Pranoto, Balikpapan, Caringin sampai ke Tomang Raya langsung ke S. Parman.
Sekitar jam 8 itu memang cukup landai dan cukup lancar.
Selain penambahan ruas jalan, pemerintah daerah DKI Jakarta juga mengubah waktu penerapan ganjil genap.
Sebelumnya ganjil genap berakhir pada pukul 20.00 malam.
Sebelumnya, ganjil genap berakhir pada pukul 20.00 malam.
Kini diubah berakhir pada pukul 21.00 malam.
Budi Tanjung, Jakarta.